Enggak. Kita umum-umum saja ketika kemudian publik sekarang mencoba mengevaluasi agenda-agenda reformasi.
Kan problem KKN ini tidak tuntas-tuntas.
Bahkan kemudian KKN makin hari makin loh kok nampak lagi gitu kan.
Apa kita tidak serius? Apa lupa?
Teman-teman dari Gerakan 98 semuanya kemarin juga sudah ngobrol juga dengan saya.
Kita dengungkan lagi Pak Ganjar.
Dan Pak Mahfud punya komitmen yang sama dengan kami.
Terus kemudian ya sekarang kita siapkan.
Kenapa kita dengungkan terus? Kan terjadi faktanya hari ini kan.
Ini terjadi dan kemudian nilai-nilai integritas yang mesti kita munculkan terus-menerus ini tidak boleh distorsi dengan perilaku koruptif.
Begitu semuanya korupsi, merajalela, pasti kualitas pembangunan kita akan buruk.
Dan itu terjadi dilihat oleh masyarakat.
Maka ini menjadi agenda penting buat kami berdua.